Hujan deras disertai angin kencang yang melanda Kota Bandung menyebabkan sejumlah kawasan serta badan jalan di Kota Bandung dilanda banjir pada Rabu siang.
Meski hanya berlangsung sekitar 2 jam, namun hujan deras disertai angin kencang menyebabkan sejumlah kawasan di Kota Bandung terendam banjir.
Seperti yang terjadi di ruas Jalan Cikutra Barat yang terendam banjir dengan ketinggian sekitar 15 cm.
Saluran drainase yang meluap memaksa pengendara pun memperlambat laju kendaraannya.
Banjir ini juga terjadi di Jalan Pahlawan dengan ketinggian sekitar 20 cm.
Di mana sejumlah warga akhirnya terpaksa mendorong sepeda motor yang mogok akibat nekat melintasi banjir.